Kadang-kadang juga dihina. Dihina.
Katanya Sopi miskin.
Perlahan, tapi pasti, kaki ini melangkah menyusuri pemukiman padat di
Kawasan Kalibaru, Cilincing, Jakarta Utara.
Bagian utara ibu kota ini juga khas dengan jalanan sempit berkelok dengan.
Deretan bangunan rumah yang saling berdempetan.
Tukar. Warahmatullahi wabarakatuh. Kakek lagi ngapain sini, Kek? Lagi ngadem nih. Lagi ngadem. Nih. Ngilangin napas sakitnya.
Sakit ya? Ya ini saya memang hari ini nih sengaja nih datang ke rumahnya kakek.
Sukar. Kakek Sukar ini nama panjangnya ini Soekarno, panggilnya Kakek Sukar. Nah, Kakek
Sukar ini di Jakarta ini hidupnya sendirian banget dan sangat sederhana. Jadi untuk
Menghidupi dirinya sendiri, ya bertahan.
Sehari-hari dan juga untuk menghidupi dua cucunya ya, Kek.
Rumah sederhana ini adalah milik Soekarno, seorang laki-laki berusia senja yang akrab.
Disapa Sukar. Kakek berumur 77 tahun ini tinggal di sebuah bangunan yang luasnya tak
Lebih dari 24 meter persegi.
Bukan masalah besar kecilnya tempat tinggal. Bangunan tepat di kelokan gang.
Sempit ini tak lagi pantas disebut rumah layak karena kondisinya begitu.
Memprihatinkan. Satu-satunya tempat untuk Sukar berlindung bersama dua orang.
Cucunya, Sofia dan Arafah.
hai dari tahun berapa ketinggalan sini dari tahun delapan puluh tiga delapan puluh tiga
83. 83. 39 tahun kayak tinggal sini kayak.
Iya. Wah, saya nggak kebayang nih tinggal di sini. Maaf kalau saya boleh bilang ini ruangannya.
Sederhana, sempit. Ventilasinya kurang.
Sirkulasi udaranya juga Hawanya agak panas nih dibantu sama Panas hawanya.
Emang. Dan kakek di sini tinggal sama
Cucu. Cucu dua orang, Arafah sama Sofia. Dua
Sama Sophia. Kaki kalau tidur gimana, kek? Tidur di sini. Kepalanya ini semua. Sofia di? Saya di sini.
Ini nggak ada kasurnya, kayak? Nggak ada, gimana? Kalau malam saya juga nggak bisa tidur, anak-anak pada tidurnya agak nyamuk sih.
Sukar terpaksa harus berdamai dengan cuaca, terutama saat musim hujan.
Terus kakek ini kalau lagi musim panas, kemarau, mau hujan, ini gimana rumahnya, Kek? Kalau lagi hujan?
Gimana, Kek? Kalau hujan banjir. Banjir? Banjir. Segini pas nih banjirnya. Nggak bisa tidur. Ya Allah. Terus kakek gimana? Tidurnya malam? Ya.
Gimana? Melek aja. Nah, kalau hujannya udah rendah, turun sendiri. Gitu. Basah semua dong ini kayak?
Basah semua ini? Basah semua. Barang-barangnya basah semua? Iya. Iya.
Ini mungkin jadi tempat yang paling nyaman di rumah Kakek Sukar nih, karena memang di sini.
Tempat tidurnya kakek sama cucu-cucu, walaupun kondisinya sangat banget sederhana. Ini alasnya.
Ini jok mobil tapi sudah lembab dan juga ambles ini.
Terus keras karena memang dialasin sama kayu-kayu juga nih, ada tripleknya sedikit.
Tapi untuk habis aktivitas seharian ini emang udah paling nyaman sebenarnya. Tapi ini jauh dari kata.
Tak punya pilihan lain untuk berteduh.
Tak tahu lagi ke mana tempat untuk mengadu.
Istri Sukar telah berpulang setahun yang lalu. Sementara anaknya pergi dari rumah mencari nafkah.
Hanya satu harapan Sukar, di sisa usianya, ia bisa tinggal di rumah yang setidaknya lebih layak dari.
Ini. Namun entah kapan bisa terlaksana.
Kondisi kesehatan Sukar juga tak lagi sama seperti dulu.
Sukar sering kali mengeluh sesak nafas. Jangankan untuk bekerja, nafasnya selalu terengah-engah saat badannya sedikit bergerak.
Sesekali Sukar menghirup oksigen tambahan sebagai pertolongan pertama untuk memulihkan.
Tabung oksigen kecil ini hanya ia punya jika ada donatur yang memberi.
Karena penghasilan yang ia miliki hanya cukup untuk membeli makan sehari-hari.
Himpitan ekonomi membuat masa tua Sukar semakin pilu.
Namun Sukar adalah sosok seorang kakek yang begitu mencintai kedua cucunya.
Sering kemarin gitu.
Kadang-kadang juga dihina.
Kiri.
oke yuk jalan
Tidak berbeda dengan anak seumurannya.
Waktu senggang Sofia diisi dengan bermain bersama teman-temannya.
Namun nasib Sofia tak seberuntung anak-anak lainnya.
Di usianya yang menginjak 10 tahun.
Sofia tak lagi mengenyam pendidikan di bangku sekolah.
Padahal seharusnya saat ini.
Ia duduk di kelas 4 SD.
Gadis kecil ini putus sekolah 2 tahun yang lalu.
Tanpa alasan yang jelas.
Tak banyak permintaan.
Anggukan Sofia mengisyaratkan satu hal.
Ia ingin sekolah kembali.
Beneran pengen sekolah lagi?
berarti sofi sebenarnya sedih dong sekarang gak sekolah ya
Sembari duduk tertunduk.
Raut polos Sofia menyiratkan keinginan yang tak muluk-muluk.
Ia ingin selalu bersama orang yang paling dicintainya.
Itu saja yang membuat hatinya bahagia.
Pakai.
Senangnya ya karena pakai baik aja.
Baik. Terus kenapa pakainya apa lagi?
Karena kakek juga sayang kita.
Opi sayang juga nggak sama kakek?
Sayangnya seberapa sayang sama kakek?
Tapi seneng sih tinggal di sini.
Apa yang bikin gak betah?
Terus kadang-kadang juga dihina.
Kenapa sedih?
Sofia hanya bisa pasrah pada keadaan.
Meski hati kecilnya terus berharap dapat hidup lebih baik dibanding hari ini.
Berbeda dengan hari-hari sebelumnya, Sukar berusaha menguatkan diri untuk bekerja.
Ia ingin kembali mencari nafkah, sembari sesekali melawan rasa kalah terhadap penyakitnya.
Sukar memilih untuk berjibaku di tengah teriknya sinar matahari.
Demi bisa makan hari ini.
Sofia dan sang adik, Arafah yang baru berusia 4 tahun,
juga ikut turun ke jalan membantu sang kakek mencari uang.
Peralatan bekerjanya sederhana.
Hanya beberapa karung sebagai wadah dan sebilah besi panjang.
Sambil berjalan pelan-pelan, kami mulai menyisir jalanan.
Mencari satu persatu gelas dan botol minuman plastik yang sudah tidak terpakai.
Menjadi seorang pemulung tidak pernah muncul dalam benak Sukar sebelumnya.
Padahal saat belia, ia adalah penjual nasi goreng kaki lima.
Usahanya terpaksa gulung tikar lantaran persaingan usaha.
Dari jalanan sempit hingga lebarnya jalan raya kami jajal pelan-pelan.
Tak terasa sudah 3 jam kami menyusuri sudut Jakarta Utara.
Jam 10, 11 kadang baru pulang.
Kenapa kayak jarang siang-siang kayak memang?
Panas, tapi banyak juga ya, Kak ya? Iya.
Kalau siang kayak gini ya, Kek.
Kalau siang kan banyak mobil, motor, ributnya di situ.
ributnya di situ
Sesampainya di rumah, botol langsung dipilah.
Botol plastik bekas ini kemudian dijual ke pengepul.
300 kilonya. Ini nyarinya jauh tapi, Bu. Ya, memang.
ya memang segitu harganya
Niya. Aray.
Kan 3.000, ini kan 3 kilo kasih 10.000.
Hasil jerih payah hari ini langsung dibelikan seporsi nasi.
Dengan lauk berupa telur dan perkedel untuk menu berbuka puasa.
Udah waktunya.
Tuh. Langsung buka ya, pakai piring ini kayak.
Berdoa dulu kita.
Ya, gimana doa buka puasa?
Allahumma barik.
Sumtu. Wa bika amantu wa ala rizqika aftartu.
Lantunan ayat-ayat Al-Quran menemani Sukar dan kedua cucunya.
Di tengah keheningan malam.
Berbekal ketenangan hati, Sukar tak pernah lelah berdoa.
Ia meminta agar sisa hidupnya tak lagi kelam.
Sukar juga yakin Allah tidak pernah tidur.
Di bulan suci yang penuh berkah ini, Sukar juga berharap kebahagiaan.
Dan kesejahteraan kelak datang menghampiri.
Ya'lam bi anna Allah yara.
Ketika sesak nafas datang, Sukar sulit melakukan kegiatan apa pun.
Telah 20 tahun gejala ini ia alami.
Namun Sukar menyebut semakin lama penyakitnya terasa semakin berat.
Melihat kondisi ini, tim berbuat baik mengajak Sukar ke dokter untuk mengetahui kondisi kesehatannya saat ini.
Klinik kesehatan yang kami tuju berada tidak jauh dari kediaman Sukar.
Arafah yang selalu menemani menjadi salah satu alasan sang kakek untuk sembuh.
sekarang dia sedang berkembang ke kondisi kesehatan
sekarang dia sudah berada di kondisi kesehatan
Normal. Nah, kan kalau
Yang normal itu kan namanya vesikuler gitu, suara paru normal.
Tapi kalau Bapak tuh ternyata ada wheezing sama ronkinya.
Cocok dengan klinis ada sesak begitu.
Curiganya memang kalau sesak tuh ada dua kemungkinan.
Bisa karena jantung, bisa karena paru.
Jadi berobat dulu di sana.
Baru nanti misalkan belum membaik dikasih misalkan jalan capek.
Untuk memastikan penyakitnya, dokter menyarankan Sukar menjalani serangkaian pemeriksaan lanjutan di rumah sakit, seperti tes dahak dan ronsen.
Upaya ini menjadi panduan dalam menentukan langkah medis selanjutnya.
Dokter juga memberikan beberapa obat dan vitamin untuk meringankan keluhannya saat ini.
Sinar matahari di Jakarta Utara siang ini terasa sangat menyengat.
Suhunya mencapai 31 derajat, udara pun terasa lembab.
Sejenak membebaskan diri dari rutinitas, kami mengajak keluarga Sukar berjalan-jalan.
Sofia dan Arafah tak seberuntung anak-anak lainnya yang bisa main kapan saja dan juga ke mana saja.
Bagi mereka, hari ini adalah momen langka.
Kami sampai di destinasi pertama.
Sementara sang kakek memantau kedua cucunya dari kejauhan.
Wahana selanjutnya yang kami pilih adalah mini train.
Rangkaian kereta kecil ini mengajak kami berjalan mengitari area bermain di atas rel.
Terakhir adalah pesawat mini.
Setelah memasang sabuk, Sofia dan Arafah lalu terbang beberapa kali putaran.
Selesai bermain, kami lanjut ke bagian department store.
Dari kejauhan, tas manik-manik berwarna merah muda menyita perhatian Arafah.
Hatinya senang karena tahu ia bisa memiliki tas favorit pilihannya sendiri.
Sofia juga tidak kalah bersemangat.
Ia ingin punya sepatu baru menggantikan alas kakinya yang sudah lama rusak.
Sofia menyukai sepatu berwarna merah muda.
Kami juga ingin membelikan hadiah kecil untuk Sukar. Kakek, ini tadi kami belanja.

Kek, coba dibuka, Kek. Mboten.
banyak banyak baju
warna itu tidak
Lebih.
Pahitnya hidup memang jadi bumbu sehari-hari di kehidupan Soekarno.
Namun baginya, dua malaikat kecil, Sofia dan Arafah.
Adalah kekuatan besar.
Yang selalu membuatnya tak berhenti berjuang.
Harapannya tak muluk. Ini.
Sukar ingin memberikan lebih banyak rasa manis.
Di hidup cucu-cucu tersayangnya.